Indonesia telah sukses menjadi tuan rumah pertemuan tahunan International Monetary Fund World Bank 2018 di Bali.
Pertemuan ini merupakan acara ekonomi terbesar di dunia.
Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral dari 189 negara bertemu untuk membicarakan dan mencari solusi menghadapi tantangan ekonomi global.
Sebagai tuan rumah, Indonesia menekankan pentingnya kerjasama dan koordinasi untuk menyelesaikan dinamika perekonomian global saat ini.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengingatkan para pemimpin ekonomi dunia untuk bersatu menghadapi ancaman.
Tidak hanya bidang ekonomi, tapi juga masalah lingkungan yang mengancam kehidupan manusia.
Para pembuat kebijakan moneter dan fiskal dunia untuk menjaga komitmen kerjasama global.
Saya sangat berharap Bapak Ibu akan berkontribusi dalam mendorong para pemimpin-pemimpin dunia untuk mensikapi keadaan ini secara tepat.
Diperlukan kebijakan moneter dan kebijakan fiskal yang mampu menyangga dampak dari perang dagang, disrupsi teknologi, dan ketidakpastian pasar.
Bank Indonesia mendorong empat isu pada pagelaran bergengsi tersebut.
Pertama, penguatan International Monetary System.
Melalui pertemuan tersebut, Bank Indonesia melakukan kerjasama dengan beberapa bank sentral.
Antara lain, perjanjian bilateral swap arrangement senilai 10 miliar US dollar dengan Monetary Authority of Singapore dan Bank of Japan senilai 22,76 miliar US dollar.
Selain itu, Bank Indonesia juga bekerja sama dengan Bank Sentral Tiongkok untuk mendukung stabilitas moneter.
Kedua, pengembangan ekonomi dan keuangan digital.
IMF dan Bank Dunia meluncurkan 12 prinsip pengembangan teknologi finansial yang disebut Kesepakatan Bali Fintech Agenda.
Bali Fintech Agenda akan menjadi kerangka kerja yang menjadi referensi negara-negara dunia dalam merumuskan kebijakan teknologi finansial yang saat ini berkembang dengan pesat.
Ketiga, pembiayaan infrastruktur untuk percepatan pembangunan.
Bank Indonesia bersama pemerintah mengangkat paradigma baru dalam pembiayaan infrastruktur melalui investasi swasta.
Hasilnya, dilakukan penandatanganan 21 proyek infrastruktur dengan 12 BUMN senilai 13,6 miliar US dollar.
Keempat adalah ekonomi dan keuangan syariah.
Untuk pertama kalinya, isu ini mendapat perhatian besar saat pertemuan tahunan IMF dan Bank Dunia.
Bank Indonesia menginisiasi peluncuran.
Wakaf Core Principle, dan Wakaf Link Sukuk.
Ini menunjukkan potensi syariah di Indonesia menjadi pusat utama pengembangan ekonomi dan keuangan syariah di dunia.
I do believe that today's event will be a meaningful and concrete step.
Toward how we best optimize the Islamic economic finance.
To reduce the poverty and equality.
Agendas to support the achievement of sustainable development.
Pertemuan tahunan IMF dan Bank Dunia 2018 di Bali diapresiasi positif oleh dunia.
Kesuksesan Indonesia menjadi tuan rumah menjadi standar baru dunia dalam mengadakan kegiatan kelas internasional.
Diiringi dengan keindahan pesona kekayaan negeri dan keramahan masyarakatnya.
Meninggalkan kesan bagi para delegasi dunia.
Ada di setiap makna Indonesia.